Mata uang Garuda mencapai titik terlemahnya sejak krisis moneter 19.
Rupiah terkeok oleh keperkasaan dolar Amerika Serikat hingga menyentuh level 14.900-an.
Krisis ekonomi di negara-negara berkembang atau emerging markets seperti Indonesia.
Membawa kita menjadi salah satu mata uang dengan kinerja terburuk di Asia kemarin.
Pemerintah terus melakukan berbagai upaya untuk menjaga volatilitas mata uang.
Agar rupiah tidak jadi yang terlemah di antara negara-negara Fragile Five.
Atau negara-negara yang rentan terhadap goncangan global.
Lalu apakah jurus-jurus kebijakan moneter pemerintah mampu memberikan tambahan daya terhadap mata uang Garuda?
Kami bahas selengkapnya untuk Anda dalam Mata Uang Garuda di Ambang Krisis.
Kita ke slide pertama terlebih dahulu.
Ini yang dikatakan oleh Gubernur Bank Indonesia Periwarjo mengatakan bahwa.
Perekonomian Indonesia menghadapi sejumlah dinamika seperti pelemahan nilai tukar rupiah.
Ada sejumlah aspek yang dapat menjadi faktor utama dalam mempertahankan stabilitas ekonomi nasional.
Hal ini yang membedakan kondisi ekonomi saat ini dengan sejumlah negara, yaitu Turki dan juga Argentina.
Turki dengan liranya dan juga Argentina dengan pesonya yang saat ini juga mengalami pelemahan cukup signifikan terhadap dolar Amerika.
Sehingga mendorong pasar-pasar emerging market seperti Indonesia juga tergerus mata uangnya kita, rupiah begitu ya.
Kalau kita lihat apa yang terjadi di Argentina dan juga peso.
Ada sebetulnya 5 negara Fragile Five atau negara-negara yang rentan terhadap gejolak atau sentimen global.
Ada pertama Argentina.
Kemudian juga ada.
Dan selanjutnya ada kita Indonesia.
Ini adalah negara-negara fragile five atau negara-negara pasar emerging markets yang.
Sangat rentan terhadap pengaruh-pengaruh ekonomi global, salah satunya dari Amerika Serikat begitu, yang banyak melakukan kebijakan-kebijakan ekonomi yang
Akhirnya membawa para investor takut untuk menanamkan modalnya.
Pasar-pasar emerging market, selain juga dengan menanamkan modal di pasar negara maju seperti Amerika Serikat.
Imbal hasil yang akan diterima akan lebih besar daripada menanamkan modal-modal di pasar-pasar emerging market seperti di negara-negara Fragile Five ini.
Sehingga inilah yang menyebabkan rupiah tergerus, kemudian dolar semakin menguat begitu.
Tadi yang dikatakan oleh Menko Perekonomian Darmin Nasution mengatakan bahwa permasalahan kita adalah defisit neraca transaksi berjalan atau current account deficit begitu.
Apa yang menyebabkan current account deficit kita kemudian
3% terhadap PDB kita.
Nah, ini adalah salah satu akibat dari impor yang semakin tinggi.
Dan juga ekspor yang semakin menurun begitu. Dengan impor yang semakin tinggi, artinya uang yang keluar ke negara asing itu lebih banyak daripada uang yang masuk ke dalam Indonesia.
Nah, lain halnya dengan surplus transaksi berjalan saat ekspor kita atau uang yang masuk ke dalam Indonesia itu lebih besar daripada uang yang keluar dari negara kita. Ini yang kemudian.

selain juga kebijakan kebijakan ekonomi amerika serikat proteksionisme dagang

The Fed ini yang kemudian menjadikan Amerika Serikat.
Dolarnya semakin perkasa, selain juga proteksionisme dagang.
Atau sering kita dengar dengan perang dagang begitu. Proteksionisme dagang.
Atau perang dagang versi ketiga begitu. Trade war versi ketiga kemarin akan baru saja diluncurkan.
Yaitu Amerika Serikat ini akan memberikan tarif baru lagi kepada Tiongkok sebesar 200 miliar dolar Amerika Serikat.
Terhadap produk-produk yang masuk dari Tiongkok ke Amerika Serikat.
Inilah yang kemudian menyebabkan pasar-pasar negara berkembang.
Seperti kita lihat Argentina.
Dan juga Turki ini mengalami kegelisahan finansial atau kegelisahan pasar keuangan yang berimbas kepada Indonesia.
Namun demikian juga tadi telah kita dengarkan bahwa kondisi saat ini di Indonesia berbeda dengan kondisi pada saat krisis moneter tahun 1999.
Di mana saat ini Indonesia dengan pertumbuhan ekonomi yang positif.
Dan juga angka inflasi kita yang terkontrol, terjaga sebetulnya.
Ini tidak serta-merta harus membuat kita cemas.
karena tadi juga dikatakan kalau tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Kita mengalami depresiasi dari 2.800 hingga ke 15.000 begitu.
Tapi di tahun 2018 ini kita ada di 13 ribuan hingga ke tadi 15 ribu ya.
Menuju 15.000, menuju angka psikologis baru 15.
Ini yang akan ditakutkan oleh pasar begitu ya.
Kita lihat selanjutnya, ini adalah tren pergerakan rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Nah, kita lihat di sini pada tahun 2005.
Tepatnya pada tanggal 25 September 2015.
Rupiah sempat mencapai titik terdalamnya di 14.693 per 1 dolar Amerika Serikat.
Kemudian pada tahun 2018 tahun ini kita akhirnya masuk di 14.000.
Nah, ini yang kemudian menjadikan kita bangsa Indonesia khawatir ya.
Apakah krisis moneter tahun 1998 akan terulang?
Tapi sebetulnya sudah banyak jurus-jurus yang dikeluarkan oleh Bank Indonesia.
Salah satunya dengan menaikkan BI 7 Days Repo 7 Days.
Yang saat ini sudah naik sebanyak 125 basis point.
Menjadi 5,5%.
Persen dan kabarnya dalam waktu dekat juga ini.
bank indonesia juga akan kembali menaikan bi tujuh days reversal
Artinya menuju ke 6% untuk menstabilkan nilai tukar rupiah.
Selain itu juga pemerintah sudah banyak mengeluarkan devisa kita.
Ini cadangan devisa untuk kemudian menguatkan mata uang rupiah.
Miliaran dolar Amerika Serikat yang dikeluarkan oleh pemerintah untuk menekan mata uang rupiah.
Agar tidak terlalu tergerus terhadap dolar Amerika Serikat.
Yang terbaru kemarin juga Bank Indonesia.
Pemerintah maksud saya, ini pemerintah melalui Kementerian SDM.
Mengeluarkan kebijakan bahan bakar B20.
Bahan bakar B20 ya.
Atau pencampuran dengan sawit begitu.
Ini yang diharapkan dengan.
Pencampuran bahan bakar B20 ini bisa menekan impor bahan bakar.
Dan bisa menghemat impor tadi sebesar 4,9 triliun rupiah begitu.
Banyak sudah langkah-langkah yang dilakukan oleh pemerintah.
Tapi memang nyatanya rupiah semakin tergerus.
Karena investor yang mulai melepas aset-aset berisiko.
Hingga membuat juga IHSG kemarin juga masuk ke zona merah.
Ditutup melemah lebih dari 1% begitu.
Karena kekhawatiran investor asing, investor dalam negeri.
Ini dengan aset-aset berisiko di pasar keuangan.
Dijuallah saham-saham di sektor-sektor perbankan besar di Indonesia begitu.
Kemudian kita lihat bagaimana selanjutnya kondisi negara di Fragile Five lainnya.
Yaitu di Argentina dengan mata uang pesonya.
Kita lihat Argentina di sini dari 2014 sampai 2015.
Selalu mengalami tren penurunan sampai akhirnya terperosok.
Hingga ke 38,49 per 1 dolar Amerika Serikat.

2014, 15, 16, 17, 18. Argentina sendiri.
Selalu mengalami krisis dalam dekade-dekade tertentu begitu.
Karena pelemahan mata uangnya terhadap dolar Amerika Serikat.
Di Argentina sendiri peso ini sudah melemah lebih dari 40%.
Terhadap dolar Amerika Serikat dalam tahun 2018 ini?
Hingga menyebabkan akhirnya ini nilainya di 38,49 peso per dolar Amerika Serikat.
Dengan inflasi Argentina di sini sudah mencapai 32% pada tahun.

Artinya memang ini menyebabkan mata uang Argentina peso kemudian melemah cukup signifikan begitu.
Kalau kita lihat ini jatuhnya sudah lebih dari 35%, tadi saya bilang 40% begitu.
Dan kita lihat di sini bahwa untuk menghadapi gejolak ekonomi ini.
Kemudian Amerika Serikat juga mendorong agar pemerintah Argentina.
Untuk meminjam dana dari IMF sebesar 50 miliar dolar Amerika Serikat.
Agar bisa menstabilkan mata uang pesonya terhadap dolar Amerika Serikat.
Dan selain itu juga Presiden Argentina juga melakukan kebijakan kenaikan suku bunga acuan.
Yang nyatanya direspon pasar dengan tidak terlalu baik begitu.
Karena dianggap terlalu tergesa-gesa dan masih mencari rumus atau jurusan apa.
Yang harus dilakukan oleh pemerintah Argentina.
Dan agar keluar dari jeratan pelemahan terhadap dolar Amerika Serikat.
Kalau kita lihat, kalau pelemahan peso terhadap rupiah, peso melemah 40%.
dan kalau mata uang kita rupiah semenjak tahun dua ribu delapan belas ini hanya tergerus sebanyak sembilan persen
dan itu tidak terlalu baik begitu
Ini hanya tergerus sebanyak 9% saja.
Terhadap dolar Amerika Serikat.
Artinya memang di antara negara Fragile Five yaitu Argentina,
Kita masih jauh lebih baik dengan 9%.
Namun tetap saja krisis yang terjadi di Argentina.
Membawa sentimen negatif kepada Indonesia.
Kita ke negara selanjutnya yaitu Turki dengan mata uangnya lira.
Kita lihat di sini Turki dalam tren 5 tahun sudah mengalami penurunan.
Sampai akhirnya mata uangnya 6,67 per US.
Begitu ya di sini.
Turki sendiri sebetulnya juga sudah mengalami penurunan sebesar 35%.
tiga puluh lima persen terhadap dolar amerika serikat
Tadi kalau Argentina peso 40%, kemudian juga lira 35%.
Dan juga Indonesia 9% begitu.
Dan inflasi di sini, angka inflasi lira Turki ini sudah mencapai 15,6% begitu.
Dan juga kemarin pemerintah Amerika.
Serikat melakukan proteksionisme dagang lagi.
Untuk menerapkan tarif terhadap baja dan aluminium dari Turki.
Sebesar 25% untuk baja dan juga 20% untuk aluminium.
Dan juga ini yang menyebabkan kemudian Turki kembali bergejolak.
Karena pengetatan dagang yang dilakukan oleh Amerika Serikat.
Atau proteksionisme dagang begitu.
Turki di sini tidak sendiri, banyak langkah yang bisa diambil oleh Turki.
Turki bisa meminjam bantuan kepada negara-negara tetangga.
Dan juga sekutu-sekutunya bisa dibilang begitu.
Sekutu-sekutu ekonomi seperti Qatar misalnya.
Kemudian juga Tiongkok yang sama-sama mengalami dikenakan proteksionisme dagang juga oleh Amerika Serikat.
Dan juga Turki bisa meminjam dana dari IMF misalnya.
Kalau kita lihat di sini untuk Turki sendiri.
Defisit anggaran saat ini sudah mencapai 2,8%.
Defisit anggaran 2,8%. 2,8.
dua delapan persen ya
Defisit transaksi berjalan kita terhadap PDB itu.
Turki di sini sudah mencapai current account defisitnya sebesar 5,9%.
Ini angka yang sangat lebar, bisa dibayangkan apa nanti yang akan dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Jika Indonesia current account defisitnya bisa mencapai 5,9%.
Begitu dengan ini akhirnya Turki juga terjebak menjadi salah satu negara dengan.
Fundamental ekonomi yang bisa dikatakan cukup fragile atau ringkih terhadap.
Penguatan-penguatan terjadi di global seperti Amerika Serikat dengan The Fed.
Yang selalu menaikkan suku bunga acuan dan juga proteksionisme dagang yang dilakukan oleh Amerika Serikat.
Ini kemudian yang membandingkan utang luar negeri Republik Indonesia, Turki dan juga Argentina.
Kalau kita lihat di sini utang luar negeri kita.
Untuk Indonesia saat ini ada di 387,5 juta dolar Amerika Serikat.
Atau ini sekitar 4.000 triliun rupiah begitu ya.
Dan kita lihat di sini miliar ya, berarti ini dalam miliar.
Kemudian juga kita lihat Turki sebesar 466,7 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan juga Argentina 320 miliar dolar Amerika Serikat utang luar negerinya begitu.
Kalau kita lihat utang luar negeri, berarti yang kita jadi bandingkan adalah rasio utang terhadap PDB.
Pemerintah Indonesia mengatakan atau merilis data ya.
Merilis data bahwa rasio utang terhadap PDB kita yaitu untuk Indonesia.

Untuk Turki dan Argentina ini sudah mencapai 50% begitu.
Bahkan Turki adalah negara yang pendanaan infrastrukturnya ini paling besar didanai oleh asing.
Infrastruktur didanai oleh asing.
Jadi sehingga krisis keuangan global yang menyebabkan ketidakpercayaan diri para investor asing ini.
Ini menyebabkan Turki akhirnya terjerembab ke jurang merah tadi.
pelemahan mata uangnya begitu

karena investor asing sudah mulai ragu untuk mendanamkan modal asing

Kalau kita lihat rasio utang terhadap PDB Indonesia 30%.
Artinya pemerintah Indonesia menetapkan batas aman itu 60%.

Berarti kita masih aman, artinya utang yang digunakan oleh pemerintah Indonesia terhadap produk domestik bruto kita ini terbukti dengan 30%.
Artinya sini sudah mampu untuk mendanai sektor-sektor produktif maupun infrastruktur yang akhirnya bisa membangun perdagangan kita.
Seperti infrastruktur jalan dan juga jembatan pelabuhan begitu.
Dan lain-lainnya begitu.
Slide selanjutnya ini terkait komitmen pemerintah Republik Indonesia.
Untuk jaga stabilitas ekonomi.
Pemerintah tidak tinggal diam, pastinya banyak langkah yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Untuk menstabilkan nilai tukar rupiah.
Tadi mulai dari penggunaan biodiesel B20.
Kemudian juga bagaimana pemerintah menetapkan suku bunga acuan di Bank Indonesia.
Dan juga bagaimana pemerintah akhirnya menetapkan baru kemarin.
Ini dianggap langkah yang tergesa-gesa.
Pemerintah menetapkan pajak impor bagi 900 barang komoditas impor Indonesia.
Dianggap ini kemudian menekan defisit transaksi berjalan kita.
Ini kebijakan penggunaan biodiesel B20 pemerintah.
Ini dikatakan bisa menghemat hingga 4,9 triliun rupiah.
Kemudian menggenjot sektor pariwisata.
Penundaan proyek yang belum financial closing atau tutup buku pembiayaan.
Ini seperti tadi pembangunan pembangkit listrik di Indonesia.
Proyek pembangkit listrik 35.000 megawatt ya.
Proyek 35.000 megawatt.
Tadi ternyata sebesar 15.600-nya ini belum masuk ke tahap financial closing.
Artinya ini masih bisa ditunda.
Dan akhirnya proyek pembangunan listrik 15.600 MW ini yang sisa akan dilanjutkan nanti pada tahun 2021 hingga 2000.
Kemudian juga kewajiban produksi dalam negeri atau tingkat kandungan dalam negeri.
Bahan-bahan untuk produksi dari.
Bahan mentah untuk produksi dari dalam negeri begitu.
Nah, itu dia tadi pemerintah sudah melakukan banyak upaya.
Juga sebetulnya juga banyak kalangan yang menilai bahwa pemerintah ini cukup.
Tadi ya tergesa-gesa kalau untuk yang menggunakan atau menetapkan 900 produk komoditas impor dengan pajak impor begitu.
Tapi berbagai kalangan juga banyak yang menilai bahwa seharusnya kita masih optimis.
Karena tadi pelemahan yang terjadi oleh rupiah ini tidak seperti pelemahan rupiah pada tahun 1900.
seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan artinya pembangunan kita masih baik dan juga kita lihat rasio utang terhadap pdb kita masih produktif
Dan juga bahkan kemarin Fitch Ratings juga memberikan investment grade atau level triple B kepada Indonesia.
Yang mengatakan bahwa sebetulnya iklim investasi di Indonesia ini sangat baik begitu.
Dan apa yang harus kita lakukan sebagai orang Indonesia?
Mungkin salah satunya yang harus kita lakukan kembali lagi.
Harus cinta kepada rupiah agar rupiah semakin berjaya di negara kita sendiri.
Agar kita tidak tergerus dengan dolar Amerika Serikat.
Dan kembali kita ke level yang aman untuk perdagangan, kita genjot ekspor.
Dan juga kita budayakan menggunakan produk produk dalam negeri.
Untuk akhirnya nanti juga meningkatkan produk domestik bruto kita.